Ia merasakan manfaat pola diet ini.
Dan semuanya diangkut oleh kereta yang sebagian besar bukan kereta baru.
Sehingga yang kita perlu perhatikan adalah asupan karbohidratnya berapa banyak.
Dan itu namanya bukan hukuman, itu secara logis kita di sini tuh.